Mendapatkan informasi tentang Wakil Presiden Jusuf Kalla yang akan memberikan keterangan pers dari istana.
Langsung saja kita simak pernyataan.
Kita menyampaikan duka cita yang dalam.
Dua, kita harapkan masyarakat untuk tenang dan karena ini kelihatannya sudah yang ikut serta sudah bermacam-macam.
Banyak kepentingan. Ada kepentingan politik, ada kepentingan keagamaan, ada kepentingan ekonomi.
Tapi satu hal bahwa pemerintah tentu mengharapkan masyarakat itu apa pun masalahnya kita bisa bicarakan, dialogkan, kita bisa melalui proses hukum, kelembagaan semuanya.
Kita selesaikan seperti itu.
Dan aparat pemerintah, negara, baik polisi, tentara.
Juga aparat yang lainnya tentu selalu berusaha untuk memberikan solusi yang
Baik, tenang. Aksi 22 hari ini kan sampai malam nanti, Pak, habis tarawih. Apakah ada himbauan untuk menurunkan mungkin, Pak, dari Pak JK sendiri? Ya, pertama ya aksi.
Demo dengan damai itu kita sambut dengan baik.
Seperti semalam sebenarnya, mula-mula dengan sambut dengan baik.
Sama itu.
Tapi kemudian terjadilah peristiwa tengah malam itu, ya, supaya jangan terulang lagi.
Karena apabila terjadi, maka ini kota kita, negara kita, kalau terjadi kerusuhan bermacam-macam, tentu semua akan kena akibatnya.
Pak, untuk meminimalisir supaya tidak terjadi lebih besar lagi ke depannya, ada rencana nggak? Kan memang diperlukan tokoh supaya yang dapat mengayomi gitu Pak, kedua belah pihak atau untuk pihak yang kalah terutama khususnya. Ada rencana nggak Pak JK untuk mungkin bertemu atau

Tentu pemerintah siap untuk berbicara, berdialog dengan semua tokoh-tokoh kita.
Dan karena itu kita siap untuk berbicara.
Karena tujuannya kita sama untuk kedamaian, kemakmuran, yang semuanya harus ada prosedur.
Pak JK, soal dari polisi kemarin.
Sudah menyatakan juga ada masa.
Yang didesain untuk membuat ricuh gitu, Pak.
Nah, langkah yang harus dilakukan polisi agar tidak terjadi seperti itu lagi seperti apa kira-kira, Pak?
Polisi diinstruksikan dan sesuai dengan unsur itu untuk menyelesaikan soal ini dengan sebaik-baiknya, dengan damai, tidak dengan kekerasan.
Tapi apabila ada unsur masyarakat yang mulai dengan kekerasan, tentunya tidak ada jalan lain selain secara bersama-sama menyelesaikan itu.
Kondisi keamanan secara nasional yang Bapak terima seperti apa, Pak? Ya.
Ada gejolak-gejolak di beberapa kota memang.
Kita upayakan soal harapkan bahwa masyarakat di itu kalau memang terjadi protes karena soal pemilu ya di masyarakat silakan menyatakan itu ke Bawaslu di daerah atau ke aparat di daerah.
Karena solusinya ke situ.
Ya, tentu kita harapkan hal yang sama semuanya.
Kalau semua pemimpin bangsa ini termasuk Pak Prabowo, Pak Sandi untuk ikut serta untuk menenangkan masyarakat ini.
Karena ini kalau apabila terjadi kerusuhan, maka kerugiannya kepada kita semua, ekonomi kita secara keseluruhan.
Dan masyarakat akan kena.
Ingat peristiwa 98.

Dan semua rakyat akan kena kalau terjadi krisis.
Akibat karena kerusuhan-kerusuhan seperti ini menyebabkan krisis ekonomi.
Atau malah itu justru menjadi prioritas solusinya karena memang.
Bawah itu kan ikut elitnya, Pak? Ya, itu tuh.
Prioritas terkait itu saya mengharap juga akan bisa terjadi dialog dan pembicaraan-pembicaraan menenangkan masyarakat.
Masyarakat secara umum artinya agar tenang.
Biar yang formal saja, artinya yang memang ada terkait untuk mengajukan protes soal pemilu silahkan.
Tapi masyarakat umum tahu jangan kemudian terjadi aksi-aksi yang menyebabkan pengerusakan-pengerusakan fisik yang terjadi.
jadi saya berharap
Sehingga akan mengorbankan seluruh masyarakat.
Coba sekarang semua ekonomi Jakarta ini di banyak bahagian.
Seperti di sini di kota dan di Tamrin orang berhenti bekerja.
ini kan perhenti
Kan kerja yang kita. OJK perlu elit politik untuk membangun persatuan lagi sih, Pak? Ya, secepatnya.
Saya lagi usahakan untuk ada pertemuan-pertemuan.
Itu barangkali Pak JK sendiri sudah ada usaha komunikasi dengan Pak Prabowo langsung. Ya, sedang diusahakan. Langsung ke Pak Prabowo, Pak ya? Iya, sedang.
ya sedang diusahakan
Semua tokoh-tokoh lah. Tokoh-tokoh.
Belum ada.
Belum ketemu.
Pokoknya kita usahakanlah suatu dialog.
Ya, gitu ya. Terima kasih.